Kita beralih ke Kota Bandung, berkunjung ke museum mencari informasi sejarah di era teknologi informasi.
Bagi sebagian anak muda menjadi hal yang begitu membosankan.
Namun berbeda dengan Museum Konferensi Asia Afrika di Kota Bandung.
Di sini, Bandung Historical Study Game menjadi satu event yang berhubungan dengan museum.
Yang dinanti-nantikan anak muda tiap tahunnya.
Biasanya orang berlibur keluar kota atau ke daerah yang jauh dari pusat kota.
Namun saya sebaliknya, saya akan berlibur di daerah atau tepatnya di tengah-tengah kota.
Untuk mencari sesuatu yang berbeda.
Dan kebetulan saya melihat sekelompok anak muda yang nggak tahu nih yang pada ngapain.
Tapi saya penasaran ingin tahu mereka pada ngapain sih rame-rame begini.
Ketika melintasi sudut kota Bandung, saya melihat sekumpulan anak muda yang begitu antusias mengerjakan sesuatu.
Ternyata mereka adalah peserta yang mengikuti event Bandung Historical Study Game.
Mbak, permisi, ini lagi pada ngapain sih ini? Iya.
Kita lagi ada acara.
Jadi itu tuh kayak salah satu rangkaian acara dari Museum KA.
Jadi kan lagi ada HUT ke-63 tahun ini.
jadi kita udah biasa udah dari tahun dua ribu tiga belas sampai tahun dua ribu delapan belas
Sampai tahun 2018. Ngapain aja sih mereka?
Mereka main games, belajar sambil bermain.
Event ini merupakan perpaduan permainan edukasi.
Setiap peserta yang tergabung dalam kelompok diwajibkan mendatangi pos-pos yang sudah dibuat dengan berjalan kaki.
Biasanya pos itu merupakan lokasi yang memiliki.
Memiliki sejarah di Kota Bandung.
Di setiap pos, mereka melakukan beragam hal.
Seperti menjawab pertanyaan, bermain ketangkasan, hingga menggambar.
Semua itu berhubungan dengan sejarah Kota Bandung.
Contohnya di pos Taman Sejarah Kota Bandung ini, peserta diberi pertanyaan tentang nama wali kota Bandung terdahulu.
Itu sebenarnya adalah kegiatan pembelajaran sejarah dalam bentuk yang fun dan rekreatif ya.
Teman-teman diajak berkeliling dari satu tempat bersejarah ke
Bersejarah yang lain di sekitar Kota Bandung.
Tujuannya untuk meningkatkan antusiasme, terutama generasi muda, atas sejarah Kota Bandung.
Karena Kota Bandung ini memiliki peran yang sangat penting, tidak hanya di Indonesia tetapi juga di dunia.
Dengan adanya penyelenggaraan Konferensi Asia Afrika tahun 1955 di Kota Bandung ini.
Ada 116 kelompok peserta yang mengikuti acara kali ini.
Setiap kelompok terdiri dari 5 orang.
Di acara BSG ini banyak gamesnya ya.
Jadi kita sekalian olahraga juga, sekalian belajar sejarah tentang Bandung.
Kalau yang baru mah ini ya tentang.
Jalan-jalan yang ada di Kota Bandung.
Kan tracknya beda-beda tiap tahun gitu.
Dan tadi dengan adanya sistem track yang baru gitu.
Jadi kita setiap ikut acara pasti ada aja yang baru gitu.
Salah satunya ya tadi yang tentang SD ya.
SD Merdeka, ternyata itu juga.
Peninggalan sejarah seperti.
Bandung Historical Study Games ini merupakan rangkaian acara peringatan Konferensi Asia Afrika ke-63.
Tujuannya adalah untuk meningkatkan minat masyarakat mengunjungi museum.
Artabima Aditya, Bandung.